Pemerintah Provinsi Jawa Timur akhirnya resmi memperpanjang pelaksanaan pembatasan sosial berskala besar PSBB di tiga daerah, yaitu Surabaya, Gresik, dan Sidoarjo.
Menurut Gubernur Jawa Timur, Khofifah Indar Parawansa, perpanjangan PSBB ini dilakukan karena jumlah pasien positif justru meningkat cukup signifikan setelah penerapan PSBB.
Penambahan pasien ini diduga karena perilaku masyarakat selama masa PSBB tidak disiplin dan tidak menerapkan protokol kesehatan.
Oleh karena itu, memang 14 hari untuk masa PSBB dilakukan telaah secara epidemiologis ini tidak cukup untuk bisa menjamin berhentinya penyebaran COVID-19.
Sementara itu hasil riset yang dilakukan oleh Lembaga Survei Indonesia mengungkapkan.
penerapan psbb di delapan belas wilayah secara unggul
Wilayah secara umum belum memberikan efek yang maksimal karena belum ada wilayah yang mengalami penurunan korban harian secara drastis.
Dari 18 wilayah yang melakukan PSBB, hanya 4 wilayah yang memperoleh kategori B atau baik.
Yaitu DKI Jakarta, Kota Bogor, Kabupaten Bandung Barat, dan Kabupaten Bogor.
Keempat wilayah ini menunjukkan tren penurunan kasus COVID-19 yang konsisten, meski belum drastis.
Sementara 14 wilayah lainnya berkategori cukup dan kurang.
Namun tidak ada satu daerah pun yang memperoleh kategori A atau istimewa. Mengapa ini bisa terjadi? Kita melihat bahwa pertama dari peran pemerintah daerah. Jadi masih
Yang memang belum maksimal melakukan pengawasan ketat terhadap PSBB ini, itu satu. Kemudian kita juga melihat bahwa peran tokoh informal dalam melakukan sosialisasi atau dalam mengawal PSBB.
Faktor lain yang menjadi sorotan LSI adalah masih rendahnya kesadaran masyarakat untuk melakukan PSBB.
Seperti masih banyaknya.
Warga yang berkerumun, serta adanya kegiatan keagamaan seperti sholat tarawih.
Yang masih diselenggarakan tanpa mengedepankan protokoler kesehatan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.